Ya, berikutnya Amir Burhanuddin, Wakil Ketua Asosiasi Provinsi PSSI Jawa Timur, terpilih sebagai Ketua Komite Pemilihan Pengurus Baru PSSI periode 2022.
Amir akan bertugas dengan dibantu 5 orang anggota lainnya, yakni Sudarmaji, Ismu Paruhito, Armisyam Latuconsina, Aulia Arif, Pasca Sembiring, dan juga Aditya Yando.
Dan usai terpilih, Amir mengatakan Komite Pemilihan akan langsung bekerja untuk menjalankan timeline yang telah ditetapkan Kesekjenan PSSI menuju Kongres luar biasa Februari nanti. Siapa saja. Contoh dosa.
Pendaftaran bakal calon ketua umum, wakil ketua umum, dan juga anggota komite eksekutif akan ditutup besok 16 Januari.

ketua umum wakil ketua umum dan juga anggota komite eksekutif akan ditutup besok enam belas januari dua ribu dua puluh tiga pukul delapan belas waktu indonesia barat

Ketua Umum, Wakil Ketua Umum, dan juga anggota-anggota eksekutif nantinya akan dipilih secara terpisah.
Tidak dijadikan pasangan calon seperti pemilihan pimpinan politik pada umumnya.
Komite pemilihan akan menetapkan calon tetap.
Setelah calon tetap, nanti kita akan memberikan peluang kepada seluruh calon untuk menemui voter, menyampaikan visi misinya dan lain sebagainya.
Kemudian di hari H pemilihan nanti akan dilakukan pemilihan dengan teknis milih seperti yang sudah-sudah sendiri-sendiri.
Tidak ada sistem paket, ketua dipilih sendiri, wakil ketua dipilih sendiri, dan anggota komite eksekutif dipilih sendiri.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menyatakan tidak akan ikut lagi dalam pemilihan Ketua Umum PSSI periode 2022.
Pria yang akrab disapa Iwan Bule menyampaikan hal ini usai Kongres Biasa PSSI.
Yang agenda utamanya menetapkan anggota Komite Pemilihan dan Komite Banding Pemilihan.
Sebagai persiapan Kongres Luar Biasa Februari nanti. Muhammad Iriawan mengaku akan fokus menggunakan sisa masa jabatannya untuk memastikan Kongres Luar Biasa.
Berjalan lancar. Ia berpesan agar ketua umum yang baru nanti betul-betul menjadikan tragedi Kanjuruhan sebagai pelajaran. Tadi saya sudah sampaikan
Agar kejadian serupa tidak terulang lagi.
Setelah saya melakukan istikharah, saya merasa pengabdian saya kepada PSSI sudah cukup maksimal.
Akan pikiran secara materi saya dedikasikan untuk sepak bola Indonesia.
Akhirnya saya memutuskan bahwa saya tidak akan maju lagi dalam pencalonan sebagai Ketua Umum PSSI KLB mendatang.
Tapi saya tetap akan mengawal sisa tugas saya sampai dengan KLB.
Untuk proses KLB dapat terlaksana dengan kondisi aman, nyaman, dan lancar.